Pemirsa, kita awali CNN Indonesia Prime dari laporan mengenai penggusuran kawasan pasar ikan di Penjaringan, Jakarta Utara yang berlangsung hari ini ya, sejak pagi tadi, Vito.
Setelah membongkar 340 kios pedagang pasar ikan, alat berat masuk ke kawasan pemukiman warga RW 04 Pasar Ikan.
Alat berat merobohkan bangunan-bangunan di permukiman Kampung Akuarium, Pasar Ikan Penjaringan, Jakarta Utara siang tadi.
Iya. Sejak dimulai pada pukul 7 pagi tadi, sudah lebih dari 500 bangunan di pasar ikan dan kampung akuarium yang rata kini dengan tanah. Warga hanya bisa pasrah dan mereka hanya bisa melihat tempat tinggal mereka yang kini sudah dibongkar.
Dalam. Enak-enakan kita seperti binatang begini. Ada yang mau 5 tahun di dalam, nggak ada ganti rugi. Kita kan cuma menuntut ganti rugi doang, ya kan?
Tapi pihaknya, pihak dari pemerintah nggak?